ami kan jaga
Alah.
Bang.
Ini harus dikasih pelajaran seumur hidup.
Biar kamu tahu.
Tidak ada orang yang main-main dengan.
Bapak, jangan siksa bapak saya.
Jadi kamu mau selamatkan bapak kamu?
Semua utang kamu lunas.
Semua hutang kami lunas.
Mau menikah dengan saya.
Pak, tulungan atuh, Pak.
Minggu depan kan Kang Enca mau ngelamar saya, Pak.
Mau, Pak, nggak mau.
Gak mau, Kak.
Bukannya kami menolak.
Tapi Sauda udah punya calon suami.
Itu bukan urusan saya.
Kamu mau kan utang kamu lunas?
Jangan bawa anak saya, Juragan.
Apa tidak ada cara lain untuk membereskan masalah ini?
Supaya tidak dengan jalan kekerasan.
Ini semua soal utang piutang.
Kami punya utang sama juragan.
Memangnya sebesar apa utang paman?
Utang dia sudah seharga 6 ekor sapi.
Sampai mati pun dia tidak akan bisa lunasi.
Makanya Sauda saya akan bawa untuk saya nikahi.
Paman, biar aku yang bayari seharga 6 ekor sapi.

Oh iya, Paman.
Kecil, cuma bunganya.
Tiap hari bertambah terus.
Itu sekarang.

Baik peminjam dan juga yang meminjam.
Dua-duanya berdosa, Paman.
Paman, lain kali jangan mudah berhutang, Paman.
Salah satu keimanan kita adalah di mana kita merasa cukup apa yang Allah berikan kepada kita.
Berhutanglah jika terpaksa.
Dan Rasulullah SAW juga bersabda.
Yang salah satu artinya adalah jika kita berhutang, kita merasa hina di siang hari.
Dan kita akan sedih di malam hari.
Iya Kisanak, terima kasih.
Dan kalau boleh kami tahu, sebenarnya Kisanak ini siapa?
Aku hanya seorang pengembara yang sedang mencari hakikat kehidupan.
Kalau begitu, kami mohon pamit.
Mojang desa, mojang desa.
Nah, ieu mah kieu gini perempuan teh.
Nu kieu disebut perempuan.
Ari ti kajauhan mah.
Ari tika deketan.
Akang teh pulang-pulang ke mana wae?
Tukang udah 3 tahun gak pulang-pulang.
Udah Bang Toyib, akang teh.
Jangan-jangan ini mah perempuan somplak meren.
Hei.
Kakak.
Takut sama Neng.
Mana sih?
Neng.
Nggak mau.
Neng nangis nih.
Usah diharap.
Kapan lagi laki-laki seperti mereka mah?
Memang anak saya seperti itu.
Semenjak ditinggal suaminya kawin lagi.
Saya teh tidak maksud menggoda dia.
Kami tergoda juga.
Eh, kagoda kudu kitu deui.
Makanya jadi orang yang cantik.
Allah memberikan jalan.
Kesembuhan untuk anak paman.
Terima kasih, Kisanak.
Kamu malah minyak-minyak atuh.
Hati-hati jatuh.
Tidak, Ki Amin.
kecewa itu dah
Dia punya banyak uang.
Kalian cegat dia.
Nanti hasilnya kita bagi.
Hei, berhenti kalian!
Serahkan uang kalian.
Atau kalian saya habiskan semua.
tak ada tak ada
Gampang we atuh. Bisa gitu? Oh, gampang cunel gitu mah.
Gawat, bagaimana kalau mereka buka rahasia?